Teman-teman di partai politik aja yang komentar.
Pak, tapi menurut Bapak itu angan-angan atau memang sudah direncanakan sih, Kak?
Teman-teman di partai politik aja yang komentar.
Pak, tapi menurut Bapak itu angan-angan atau memang sudah direncanakan sih, Kak?
Teman-teman di partai politik aja yang komentar.
Bapak minta itu angan-angan atau memang sudah direncanakan sih, Kak?
Saya Pilih Bella. Saksikan program-program.
TV dan media streaming lainnya. Kompas TV.
TV, independen, terpercaya.